Kenapa Nyimas Endang Gelis selalu menghindari diriku?
Apa yang salah dari diriku?
Yunda, tunggu Yunda.
Ini kesempatan emas untukku menyingkirkan Subang Larang.
Sekarang Kanda Prabu sudah sembuh.
Kita harus segera membebaskan Raden Kian Santang, Gusti.
Aku akan mencari pertolongan kepada Pokan Syah Hasanuddin.
Aku harus pergi, Rai.
Yunda, tunggu aku ikut Yunda.
Apa kalian melihat Gusti Amuk Marugul?
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Baru saja pergi, Gusti.
Dia pergi bersama Raden Surawisesa.
Ada apa, Gusti?
Aku mencarinya, dia malah pergi.
Mungkin Gusti Prabu Argadana bisa menolongku.
Gusti Prabu Argadana ada di dalam.
Gusti Prabu Argadana ada di dalam.
Raden, kenapa melamun?
Apa yang sedang Raden pikirkan?
Tidak ada nih, Mas.
Aku hanya sedang menikmati keindahan taman ini.
Berbeda dengan taman di istana ayahandaku.
Tak seindah di sini.
Nimas, menurutku setiap taman sama saja.
Tergantung dengan situasi hati.
Jika situasi hati sedang gundah.
Maka seindah apa pun taman.
Tidak bisa menyejukkan hati.
Ini, Nimas.
Wah, ternyata Raden pandai berfalsafah.
pergi ke dalam
pergi ke dalam
Ada apa, Raden?
Tidak ada apa-apa nih, Mas.
Kenapa Nyimas Endang Gelis?
Selalu menghindari diriku.
Apa yang salah dari diriku?
Ini kesempatan emas.
Untukku menyingkirkan Subang Larang.
Kanda Prabu sudah sembuh.
Aku harus memiliki Kanda Prabu sepenuhnya.
Aku tidak ingin berbagi suami.
Segera menemui Syekh Hasanuddin.
Lantas kenapa kamu mengikutiku, Rai?
Yunda, aku ingin menemanimu.
Sekaligus ingin memastikan kau selamat sampai padepokan Syekh Hasanuddin.
Terima kasih atas perhatianmu.
Tapi aku harus segera menemui Hasanuddin.
Aku harus ke padepokannya.
Aku harus pergi, Rai. Maafkan aku.
Aku harus cari cara untuk menghambat Subang Larang.
Jangan sampai dia bertemu dengan Syekh Hasanuddin.
Kian Santang tidak boleh diselamatkan.
Yunda, tunggu aku.
Kenapa kau diam saja? Bukankah kau ingin menikmati pemandianmu?
Mandilah sesuka hatimu.
Ampun Gusti Prabu.
Gusti Jurik Ciwis telah kembali.
Dia terluka parah dan keracunan, Gusti Prabu.
mereka menemukan rai
Terluka parah.
Juga keracunan.
Raden Kian Santang.
Aku harus keluar untuk sesaat.
Tapi aku akan kembali lagi.
Jadi, nikmatilah air itu, Raden.
Sudah sampai di Pajajaran.
Aku pun tidak ingin gegabah.
Yang terpenting.
Sekarang bagi.
Aku bisa menyelamatkan putraku Kian Santang.
Apa yang kau lakukan?
Mereka hanyalah prajurit biasa yang tidak berdosa.
Yang terpaksa harus menuruti perintah Argadana.
Maafkan aku, Gusti Prabu.
Walaupun kamu bercaping.
Tapi aku tetap bisa mengenalimu.
Kamu boleh masuk, Siliwangi.
Tapi setelah kamu melangkahi mayatku.
Biar aku yang melawan.
Ada apa kau di sini?
Bukankah aku memerintahkan kau?
Untuk menggagalkan pencaharian 10 pemuda.
Tolong sembuhkan aku.
Kau memang tidak berguna.
Lebih baik kau mati saja.
jangan seperti dulu
Tolong Gusti sembuhkan aku, Gusti.
Tubuhku terkena racun Kris Kalangkang.
Milik Amuk Marugul.
Marugo.
Gusti.
Dan dia sekarang berkhianat.